Kenapa aku dalam keadaan terikat seperti ini?
Aku mohon lepaskanlah aku.
Kedatanganku kemari sama sekali tidak ingin berniat jahat.
Manusia yang sudah berani memasuki wilayah terlarang Gunung Cermai.
Peduku segala rupa.
Wah!
Ah, cuma seperti itu.

jalaat takut dop
jalaat takut dop
Kau tidak menuruti perintahku, aku bisa menghabisi.
Dengan menjentikan jariku ini, kau akan mati.
Tidak, Nyai. Tolonglah.
Aku akan menuruti semua perintahmu, Nyai.
Sekarang, dengarkan aku.
Aku akan menjelaskan tugas-tugas. Kau harus.
Pergi ke keluarga Pajajaran.
Menyamar sebagai Surawisesa.
Mereka tidak akan mencurigaimu.
Kecuali kalau kau bodoh.
Kau membuka jati dirimu sendiri.
Kau harus mencari kelemahan Siliwangi.
Setelah itu, aku akan penuhi janjiku.
Mengembalikan jasad aslimu.
Tapi ada satu masalah yang akan mengganggu penyamaranmu.
Jurus-jurus itu tidak bisa kau gunakan sekarang ini.
Aku tidak menguasai semua jurus Surawisesa.
Jangan khawatir, Saloka.
Aku yang akan mengajarimu.
Aku sudah hidup ratusan tahun.
Sudah tidak terhitung lagi.
Aku menghadapi jurus-jurus keluarga Pajajaran.
Ada beberapa yang sudah aku kuasai.
Itu yang akan aku turunkan padamu.
Sekarang cepat berdiri di sampingnya.
Untuk apa lagi, Nyai?
Cepat lakukan perintahku.
Wah!
Kau akan mudah masuk ke Pajajaran.
Jurus-jurusnya benar-benar merepotkanku.
Gerakan-gerakannya sangat cepat dan dengan mudah mengubah-ubah jurus.
Gagak Lumayung keadaan terdesak.
Aku harus segera membantunya.
Tidak usah mencampuri.

Lebih baik kita buat permainan kita sendiri.
Ah, orang ini selalu merepotkanku saja.
Kau pikir aku takut?
Maju kalau berani.
Bersiaplah untuk mati.
semoga aku tetap juga diligence karena mereka billsan committee ini
Aku
Kau.
Aku akan menang.
Percuma kau melawanku.
Kau tidak akan lepas dari kematian.
Hampir semua jurus sudah kukeluarkan.
Apalagi yang harus aku lakukan?
Mungkin sekarang saatnya aku menggunakan pusaka itu.
Tombak apa itu?
Kenapa aku dalam keadaan terikat seperti ini?
Aku mohon lepaskanlah aku.
Kedatanganku kemari sama sekali tidak ingin berniat jahat.
Manusia yang sudah berani memasuki wilayah terlarang Gunung Cermai.
Bersikaplah dengan hormat kepada junjunganku.
Dialah penunggu Gunung Ceremai.
Jika memang kedatanganku.
aku akan menangkapmu
Nyai.
Kenapa kau menyerangku?
Bukankah sudah kukatakan?
Aku tidak memintamu untuk bicara.
Kau sudah berani memasuki wilayah ini tanpa izin.
Maka kau telah mengantarkan nyawamu.
Apakah kau ingin membunuhku?
Sangat mudah sekali.
Jika kau membunuh seorang musuh.
Dalam keadaan terikat seperti ini.
Seorang pecundang pun pasti mampu melakukannya.
Jadi kau menantangku?
Aku suka permainan.
Karena aku tidak akan menjadi pecundang seperti yang dia katakan.
Aku tidak mau kehilanganmu, Rai.
Aku selalu melindungimu.
Tapi aku sekarang.
Saat-saat terakhirmu, Rai.
Benar-benar tidak ada gunanya, Rai.
Berhentilah meratapinya seperti itu.
Itu tidak akan mengembalikan nyawanya kembali.
Diam kamu, Nyai Dayu yang tidak berguna.
Aku ingin menemani.
Saat-saat terakhir.
Rai Kentring Manik.
Jadi kamu diam, Nyai.
Dengan kematian Kentring Manik ini.
Maka aku sudah tidak punya kunci lagi.
untuk mengembalikan nyawanya
jadi kamu diam nyai
antara jadikal olarak
aku cam mengenalikan
Aku masih membutuhkannya.
Untuk mempermudah rencana.
Masih ada satu cara yang bisa kita coba.
Yaitu dengan menggunakan.
Jurus pemanggil roh.
Akibat jurus penghancur.
Masih bisa disembuhkan dengan jurus pemanggil roh. Nyai, kalau begitu, Nyai.
Ayo, lakukan jurusmu itu sekarang.
Tapi kau harus tahu.
Siapa pun orangnya yang aku sembuhkan dengan jurus itu.
Maka nyawanya akan berada di tanganku.